Kita ke informasi pertama, setelah dirawat selama 6 hari di Rumah Sakit Umum Daerah Karawang.
Yudi Hermanto, penderita obesitas dengan bobot 310 kg meninggal dunia.
Jenazah Yudi Hermanto ini dimakamkan di tempat pemakaman umum.
Sapta Marga Karawang, Jawa Barat pada Minggu siang.
Sebelum dimakamkan, jenazah Yudi Hermanto disolatkan di kediamannya di Kampung Pancasila.
Desa Sirnabaya, Kecamatan Teluk Jambe Timur, Karawang.
Isak tangis dari keluarga Yudi mewarnai proses pemakaman.
Setelah disolatkan, jenazah pria berusia 33 tahun ini langsung dibawa ke TPU dengan menggunakan mobil bak terbuka.
Proses pemakaman juga diwarnai isak tangis dari keluarga yang ikut mengantarkan jenazah ke TPU.
anak anak pula wilawan almarhum juga bapaknya sudah meninggal
Almarhum juga bapaknya udah meninggal. Emang sejak kecil emang udah gede kayak gini?
Enggak sih, enggak seberapa, cuma mungkin 4 tahun di sini ya.
Tahun ke sini memang dia udah sangat berubah.
Mungkin makan induk.
Ini juga kadang-kadang bisa 2-3 bungkus untuk sekali makan.
Sementara dokter Rumah Sakit Umum Daerah Karawang menyatakan
Yudi Hermanto, penderita obesitas asal Karawang ini meninggal dunia karena serangan jantung.
Sebelum meninggal dunia pada Minggu sekitar pukul 3 dini hari waktu Indonesia Barat,
Yudi mengalami sesak napas.
Perawat jaga saat itu langsung memberikan pertolongan pertama dengan memberikan oksigen kepada Yudi.
Selanjutnya pada pukul 5 lewat 30 menit, Yudi kembali mengalami sesak nafas yang lebih berat.
Meski telah mendapatkan pertolongan dokter, 15 menit kemudian Yudi dinyatakan meninggal.
Dokter menyebut ia mengalami serangan jantung.
Pada 9 malam ya, pada tanggal 9 malam itu tenang aja.
pada tanggal sepuluh
10 pagi, jam 3 orang sakit mengeluhkan sesak napas yang makin bertambah.
Kemudian oleh perawat ruangan dikasih oksigen.
Kemudian memanggil dokter jaga ruangan.
Dilihat oleh dokter jaga ruangan, dikasih oksigen dan dikasih terapi.
Kemudian pada jam 5.30 pagi subuh tadi, pasien habis dari kamar mandi setelah buang air besar.
Merasa sesak napas makin bertambah berat, diberikan oksigen.
Kemudian memanggil dokter jaga IGD, Dokter Rizky.
Diperiksa dan ternyata dilakukan pemeriksaan, tekanan darahnya tidak teraba lagi dan nadinya tidak teraba lagi.
Dilakukan resusitasi jantung paru.
Dan saat itu juga orang pasien dinyatakan apnu.
Dan pasien dinyatakan meninggal di hadapan keluarga, perawat, dan dokter.